Setiap partai politik punya mekanisme sendiri-sendiri untuk bisa menetapkan, memilih atau mencalonkan calon-calon yang nanti akan masuk dalam kontestasi tahun 2000.
Jadi ya itu, dan saat ini kita semua sedang dalam situasi duka terkait dengan banyak sekali korban yang berjatuhan dalam kejadian yang ada di Stadion Kanjuruhan.
Jadi ya lebih baik kita fokus dulu untuk bisa menyelesaikan masalah tersebut.